Dan bom yang meledak di gereja Santa Maria tak bercela menyisakan duka sebuah keluarga muda.
Kehilangan dua putra sekaligus ketegaran hati sang ibu yang juga ikut luka parah akibat ledakan.
Menyentuh hati banyak orang.
Luka di sekujur tubuh dan jarum infus tak menghalangi Weni Angelina untuk hadir di rumah duka Adijasa, Surabaya.
Inilah kesempatan terakhirnya untuk melepas dua buah hati terkasihnya, Nathanael Etan dan Vincentius Evan Hudoyo.
Rabu pagi, keluarga menggelar upacara tutup peti untuk dua kakak beradik berusia 8 dan 11 tahun.
Yang nyawanya terenggut saat bom mengoyak gereja Santa Maria Tak Bercela, Ngagel, akhir pekan lalu.
Sebuah kotak berisi mobil-mobilan jadi kenang-kenangan terakhirnya untuk kedua buah hatinya.
Meski berusaha kuat.
Duka akibat kehilangan dua sosok malaikat kecil ini terlampau berat untuk keluarga.
Sehari sebelumnya masyarakat juga terharu menyaksikan adegan saat Weni untuk pertama kalinya menyaksikan jasad kedua buah hatinya.
Weni memang baru mengetahui kedua anaknya meninggal Senin malam.
Dalam kondisi yang masih lemah karena luka parah.
Weni tetap berusaha kuat.
Inilah usapan terakhir Weni, tanda kasihnya untuk kedua anaknya.
Seperti para korban lain, Weni tak pernah menduga ibadah bersama keluarga Minggu pagi itu.
Jadi akhir kebersamaan dengan kedua putra tercintanya.
Evan, Nathan, sama mamanya sama satu saudaranya Evelyn.
Itu setelah kita drop, ya kita mobil jalan sekitar 10-15 meter lah. Itu.
Ya.
Meledak. Nah, itu setelah itu aku lihat ke belakang, nah, itu apa ada mobil kaca yang retak gitu. Jadi itu aku langsung turun. Aku
Namanya bom ini. Aku langsung turun lihat anak-anak udah di bawah.
Teror ledakan yang mengguncang tiga gereja di Surabaya akhir pekan lalu memang sebuah kejahatan kemanusiaan.
Selain jemaat dan keluarga, misa peringatan 3 hari meninggalnya korban bom gereja Santa Maria Tak Bercela.
Juga dihadiri komunitas lintas agama.
Mereka sama-sama sepakat mengutuk keras dan melawan aksi terorisme.
Sementara itu Marta Jumani, korban ledakan gereja Pantekosta, dimakamkan di Makam Keputih, Surabaya, Rabu siang.
Marta yang menjadi petugas absensi jemaat rencananya akan menikah pada bulan September.
Ia sudah melakukan tukar cincin sehari sebelum bom meledak.
Jenazah Marta Jumani, 54 tahun, warga Kepatihan, Surabaya beranjak dimakamkan di makam Keputih Rabu siang.
Marta, seorang petugas absensi jemaat, menjadi korban ledakan bom gereja Pantekosta Jalan Arjuno.
Beberapa kerabat histeris dan nyaris pingsan.
Tanti, sepupu Marta mengatakan, Marta Jumani sejatinya akan menikah di bulan September.
Dia sudah bertunangan pada hari Sabtu, sehari sebelum ledakan bom di gereja Pantekosta.
marta jumani lima puluh empat tahun berada di makam keputi rabu siang
Nggak tahunya hari Minggu kan ada kejadian gini, saya kan nggak tahu.
Pendeta Gereja Pantekosta Jonathan Bintoro mengatakan, sebelum menjadi petugas absensi, korban sempat menjadi pendoa bagi jemaat gereja.
Kesehariannya yaitu sebagai pendoa juga membantu pekerjaan Tuhan untuk buletin, membagikan buletin, membagikan juga renungan harian.
Jadi sebagai itu beliau.
Pendeta berharap kejadian seperti ini tidak akan terulang.
Karena jemaat merasa kehilangan Marta Jumani sebagai petugas absensi gereja.
Sementara itu keluarga mendiang Legita Lim Guat memaafkan pengebom gereja Santa Maria Tak Bercela Surabaya, Jawa Timur.
Jenazah Lady Talim dikremasi hari ini.
Misa untuk jenazah Legita Lim Kuat Ni.
Salah satu korban aksi bom bunuh diri di Gereja Santa Maria Tidak Bercela, Surabaya.
Dilakukan di Rumah Duka Oasis Lestari, Kota Tangerang, Banten.
Setelah itu, jenazah almarhumah dikremasi.
Anak sulung korban Max Prawira menyatakan.
Telah memaafkan kejadian keji yang merenggut nyawa ibunya.
Ia mendoakan agar terduga teroris diampuni dosa-dosanya.
Dan arwahnya diterima Tuhan Yang Maha Esa.
Kita harus memaafkan. Dan mungkin sekarang saya mau bilang seperti ini.
Orang-orang yang jahat itu kita harus doakan sekarang. Maka mohon, mari kita berdoa. Ya Yesus yang baik. Engkau
tuhan mengajarkan kami
Orang-orang yang
Legita Lim berada di Gereja Santa Maria Tak Bercela, Surabaya.
Pada Minggu 13 Mei.
Untuk mengikuti misa di sela-sela kegiatan bazar.
Bom meledak tepat ketika Legita memasuki area gereja.
Beliau ini adalah seorang ibu yang periang.
Ya, sering ikut kegiatan kita.
Dan banyak bercanda kalau kita bersama-sama dengan beliau.
Dia sosok juga yang sangat konsisten.
Kami di Asepi.
Saya kira ke depannya kita semua sudah tahu ya bagaimana seharusnya menghadapi teror-teror semacam ini. Sasarannya udah.
Harapannya pemerintah bisa lebih waspada.
Setelah dikremasi, abu jenazah mendiang Legita Limkuatni.
Akan disemayamkan keluarga di rumah duka.